Dalam pidato kenegaraan di gedung DPR MPR 16 Agustus lalu,
Salah satu poin khusus yang dibahas Presiden Joko Widodo adalah tentang pembangunan ibu kota negara baru.
Presiden meminta agar pembangunan IKN dapat dijaga keberlanjutannya dan menjadi motor penggerak ekonomi.
Kawasan inti pusat pemerintahan memang dibangun oleh APBN.
Di kesempatan berbeda, Kepala Otorita IKN Bambang Susantono mengklaim
Telah menerima surat ketertarikan investor swasta untuk membangun proyek di
IKN.
Dalam waktu dekat, tim otorita juga akan melakukan market sounding.
Untuk menawarkan peluang-peluang yang dapat digarap oleh pihak swasta.
Tadi investor kita memang saat ini banyak menerima letter of interest istilahnya ya. Jadi banyak perusahaan skalanya menengah, kemudian menengah ke atas untuk masuk ke dalam bisnis-bisnis tertentu gitu ya. Misalnya ada yang mau bangun mall, misalnya ada yang mau membangun sekolah, ada yang mau membangun fasilitas kesehatan gitu ya. Itu jadi fasilitas yang nantinya akan melengkapi ekosistem dari Nusantara ini. Jadi kita nggak.
Anggaran APBN hanya akan dialokasikan untuk pembangunan kawasan inti pusat pemerintahan.
Dengan total anggaran sekitar Rp43 triliun.
Pengerjaan ini ditargetkan rampung pada 2024. Reza Ramadan, Akun Coro.